Jika mendengar kata dansa, pasti yang terbayang adalah pasangan penari profesional yang mahir menggerakkan tubuh.
Namun Anda tidak perlu mahir untuk bersenang-senang dengan komunitas tari salsa yang berada di salah satu restoran di kawasan Jakarta Pusat.
Minggu malam Anda akan semakin dinamis di kelas tari salsa bersama Damaris.
Tarian salsa yang dibawakan oleh Damaris bergenre Cuban salsa.
Tetapi jika Anda belum pernah menari salsa sebelumnya, Damaris akan mengajarkan dasar-dasar menari salsa untuk para pemula.
Para pengajar profesional salsa akan memadu dalam melakukan gerakan dasar tari salsa.
Tentu saja selain bersenang-senang, menari salsa dapat menjadi salah satu alternatif olahraga yang menyehatkan.
Ya, dan untuk mengetahui bagaimana keseruan dari belajar tari salsa,
Yang menjadi olahraga yang asik dan juga menyehatkan.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Hemas Psikolitikta.
Yang saat ini berada di kawasan Menteng, Jakarta Pusat.
Selamat malam, Hemas.
Sepertinya seru sekali ya malam minggu malam berlatih salsa.
Bagaimana bisa diceritakan dan juga mungkin diperagakan sedikit?
Hai, selamat malam Ratu Nabila.
Hola, saat ini saya sedang berada di salah satu restoran.
Di kawasan Menteng, Jakarta Pusat.
Yang pada setiap minggu malam memang mengadakan salsa night atau Latin night.
Dan Anda, bagi Anda yang ingin melakukan sedikit kardio di malam minggu di
Untuk sedikit membubarkan tubuh Anda.
Mungkin Anda bisa mencoba salah satu tarian salsa ini.
Mungkin kalau mendengar tarian salsa, Anda teringat dengan ballroom dance.
Yang harus dilakukan berpasangan dan diiringi.
dan jika anda tidak memiliki musik lati night seperti yang ada di belakang saya
Namun Anda tidak harus menjadi penari profesional untuk kemudian datang ke sini.
Untuk sekedar bersenang-senang dan menari bersama para pengunjung yang ada di restoran saat ini.
Anda bisa lihat mereka pada dasarnya hanya bersenang-senang melakukan tarian-tarian salsa.
Yang berputar pada gerakan kaki maupun gerakan tangan.
Dan tentu saja koordinasi dengan pasangannya maupun koordinasi tubuh Anda sendiri.
Dan.

Dari New York maupun dari Puerto Rico.
Dan untuk di restoran ini sendiri, tarian yang diajarkan adalah tarian Cuban salsa.
Dan sudah bersama saya salah satu instruktur langsung dari Kuba, Damaris.
So glad to have you here.
Kenapa memilih tarian salsa di Indonesia?
Yang lalu ya itu yang perluan, yang perlu, and then.

Yang baru. Jadi salsa itu awalnya di situ ada bachata, di situ ada tango.
Ada 13 lomba.
Gerakan salah satu sulit nggak sih?
Boleh dong diajarin gimana salah satu basic step dance dari salsa itu sendiri?
Rama sekarang Bapdata ya.
Tapi tetap kita salsa ya.
Kalau sahur itu 1, 2.
Dan dia memakai heel.
Well, agak mudah ya kalau udah terbiasa, agak lebih gemulai gitu bisa.
Selain gerakan ini ada gerakan apa lagi dari basic salsa?
Susah, iramanya beda. Oke.
Tam tam tam.
Kalau salsa kadang berpasangan juga.
Kira-kira boleh dipraktekin nggak?
Kan memang.
Berpasangan ya pasti.
Oke, saya akan coba praktekin yang berpasangan sama Damaris, boleh?
Kita bisa
Ta, ta.
tum tum tum
Oh.
Butuh koordinasi ya.
Dan tentunya kalau salsa itu lebih seru kalau dilakukan mungkin ramai dan ada live band di sini.
Mungkin boleh diperagakan sama teman-teman yang ada di sini juga untuk ngelakuin gerakan-gerakan salsa.
Ini setiap hari memang ada live music band begini ya?
Kalau di sini bukan tiap hari, tapi ya ada beberapa.
Ada berapa kali?
Per minggu.
Mereka juga ada Arab, karena ya tempatnya sih lebih tertarik.
Tapi mereka terima banget.
Kalau ada Latin Night.
Jadi selalu ramai, riuh gitu ya.
Dan yang pasti menyehatkan.
Of course.

Yang mungkin untuk di sini juga dikondisikan sebagai salah satu social.

Atau tarian.

bersama teman teman anda
sepertinya seru sekali ya
terima kasih mas
Anda. Ratu Nabila. Ya, Hema, sepertinya seru.
mungkin ini akan jadi teruk
suara saya tidak teruk